Pekerja migran Indonesia meninggal dunia dalam ruang tahanan imigrasi di Sabah, Malaysia.
Informasi liar sebelumnya juga sudah beredar.
Ada 149 WNI, masih belum jelas informasi mana yang betul.
Tapi ada ralat informasi yang disampaikan diduga kematian para pekerja migran ini.
Karena kondisi ruang tahanan tidak layak hingga tindak kekerasan.
Dan sudah bergabung sore hari ini dengan kami untuk berbincang sore ini.
Kepala Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia, Kepala BP2MI, Bapak Benny Rhamdani.
Pak Beni, selamat sore.
Selamat sore Mbak Putri.
Pak Beni, terima kasih atas waktu Anda sore hari ini.
Pak Beni, konfirmasi apa yang sudah dilakukan BP2MI sejauh ini, Pak, sejak mendengar informasi ini?
Ya, kita langsung bergerak cepat ya.
Tadi pagi saya diterima oleh Kedubes Malaysia.
Di Jakarta.
Tentu saya menanyakan kait kebenaran informasi.
Dan apakah pemerintah Malaysia sudah mengambil langkah-langkah.
Yang tentu menjawab apa yang dipersoalkan oleh teman-teman dari koalisi migran berdaulat ya.
Dan tentu saya sekali lagi menyampaikan protes kepada pemerintah Malaysia.
Apa yang disampaikan oleh rekan-rekan dari Koalisi Migran Berdaulat ini bukan hal pertama.
Ini sudah banyak kali kita dengar dan saya sering melakukan dialog dengan para pekerja migran.
Yang khususnya dideportasi dari Malaysia ketika mereka tiba di pintu perbatasan laut maupun udara, bandara.
Dan hal-hal yang disampaikan itu tidak hanya masalah kekerasan.
Tapi bagaimana harta benda mereka, handphone, uang, kemudian kalung, gelang, emas.
Itu diambil dan disita oleh petugas-petugas depo tensi di Malaysia.
Belum lagi penghinaan-penghinaan verbal, baik menghina negara kita maupun menghina secara personal PMI.
Bagaimana kondisi kamar.
Kamar tahanan yang tidak memadai.
Kapasitas untuk 10 orang diisi oleh 30 orang misalnya.
Kemudian juga sanitasi, air minum ya, air mandi.
Yang itu kemudian mengakibatkan banyak PMI yang akhirnya harus menderita penyakit kulit ya, yang sangat parah.
Ya. Dan juga bagaimana anak-anak ya dicampur dengan orang-orang dewasa di tahanan.
Jadi ini cerita klasik yang begitu lama kita dengar, yang kita butuhkan hari ini bukan memperdebatkan.
Apalagi masalah angka ya.
Tapi bagaimana negara mengambil tindakan tegas.
Mengambil sikap secara politik terhadap pemerintah Malaysia.
Tadi siang setelah dari Dubes Malaysia, saya langsung bergerak ke kantor Solidaritas Perempuan.
Yang menjadi bagian dari salah satu organ koalisi migran berdaulat.
Sepakat kita dalam pertemuan itu.
Dalam waktu dekat negara Indonesia harus mengambil sikap duduk satu meja dengan pemerintah Malaysia.
Memaksa Malaysia untuk mau membicarakan masalah ini.
Yang kedua, kita semua duduk satu meja kementerian lembaga.
Dan terbuka kepada pihak pihak luar.
Non kementerian lembaga termasuk NGO.
Ayo kita rumuskan kembali.
Regulasi-regulasi yang selama ini dianggap lemah dalam konteks pelindungan kepada para pekerja migran Indonesia.
Bahkan kita harus berani menerbitkan undang-undang dan peraturan-peraturan lainnya.
Yang selama ini mengalami kekosongan.
Dan menjadi titik lemah pelindungan kepada pekerja migran Indonesia.
Dan yang ketiga adalah ini saatnya kolaborasi.
Semua pihak untuk berani meninggalkan ego sektoral.
Karena masalah PMI ini masalah dignity dan harga diri bangsa.
Yang tidak bisa hanya diselesaikan oleh satu pihak.
Tapi semua pihak harus kolaboratif ya dan sinergi di dalamnya.
Terkait angka, apakah benar 149 ini adalah korban kekerasan di depo?
Di depo Malaysia yang kemudian menyebabkan meninggal.
Data yang ada di BP2MI bahkan dalam kurun waktu 2 tahun,
dua ribu dua puluh sampai dua ribu dua puluh dua
Itu ada 400.

Walaupun ya walaupun.
Apakah 149 ini masuk ke bagian dari 848 selama 2 tahun?
Dan apakah benar disebabkan karena kekerasan, ini yang butuh pendalaman.
Pendalaman yang akan dilakukan, langkah yang akan dilakukan BP2MI apa kemudian?
Untuk mengonfirmasi penyebab kematian itu.
Saya sudah menyampaikan ke pemerintah Malaysia tadi melalui kedubes Malaysia yang ada di Jakarta.
Untuk minggu depan hari Kamis saya akan ke Tawau ya.
Untuk ketemu dengan para PMI dan melihat langsung.
Saya tadi menyampaikan kami minta izin untuk melihat langsung.
Tahanan-tahanan detensi atau depo yang ada di Malaysia.
Dan pemerintah Malaysia mengizinkan untuk kita melakukan itu.
Dan Kedubes Malaysia tadi bahkan ingin berangkat bersama-sama dengan kita.
Nah, mudah-mudahan sikap fair yang ditunjukkan oleh Kedubes Malaysia ini.
Benar-benar bisa diwujudkan tanggal 7 kita bisa berangkat ke sana ya.
Tapi bisa jadi apa yang Anda akan lihat nanti tanggal 7 kemudian sudah disiapkan sedemikian rupa.
Karena kami juga menerima beberapa gambar, kemudian foto-foto kondisi para deportan.
Mereka deportan, buruh migran deportan itu kondisinya sangat tidak baik, Pak Beni.
Dengan ada beberapa luka yang terlihat.
saya katakan tadi saya katakan tadi bahwa tindakan tindakan yang tidak manusiawi
Bahwa tindakan-tindakan yang tidak manusiawi.
Bahkan bisa dikategorikan melanggar HAM.
Ini harus diakui dan tidak boleh ada pihak yang menyembunyikan.
Sepanjang kita berorientasi pada kepentingan republik.
Sepanjang kita berorientasi pada kepentingan merah putih.
Sepanjang kita ya mengaku bahwa para PMI adalah dignity dan harga diri kita.
Maka titik pembelaan kita itu harus pada PMI kita, tidak kepada yang lain-lain.
Jadi pelanggaran-pelanggaran HAM dan juga hal-hal yang tidak manusiawi.
Ini benar terjadi dan diakui.
Nah, diskusi kita hari ini.
Benar terjadi dan diakui.
49 yang dinyatakan meninggal itu akibat kekerasan.
Nah, ini persoalan lain yang tidak perlu kita menghabiskan energi untuk berdebat masalah angka.
Karena bagi kita, bagi saya, satu jiwa manusia anak bangsa PMI itu sangat berharga.
Dan ini menyangkut dignity dan harga diri negara kita yang harus kita bela, harus kita pertaruhkan.
Baik, sepakat dengan Anda, satu jiwa pun sangat berharga karena satu jiwa itu kemudian ada keluarganya.
Dan lain sebagainya, kita tentu harus menghargai.
Tapi bagaimanapun ketika informasi ini muncul, Pak Beni,
Semua pihak bertanya soal peran BP2MI dan menganggap tidak memberikan perlindungan yang cukup dengan sistem yang dimiliki.
Ya, karena ada kesalahan ya persepsi publik seolah-olah masalah PMI ini masalah BP2MI.
Undang-Undang 18 2017 jelas pembagian tugas.
Mana yang menjadi tugas Kemlu, mana yang menjadi tugas Kemnaker, dan mana yang menjadi tugas BP2.
Dalam hal pelindungan kepada warga negara Indonesia.
Siapa pun mereka, PMI di dalamnya ketika mereka berada di luar negeri itu tanggung jawab sepenuhnya dari perwakilan Republik Indonesia.
Kami BP2MI mengambil alih tanggung jawab ketika mereka dideportasi, dipulangkan ke tanah air.
Dan tiba ya di wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia, maka tanggung jawab itu diambil alih oleh BP2MI.
Untuk BP2MI mengembalikan ke kampung halaman.
Yang sakit dirujuk ke rumah sakit dan dibiayai sepenuhnya oleh BP2MI.
Dan yang meninggal disiapkan ambulan, dijemput di pelabuhan, dijemput di bandara, dan itu diantar ke kampung halaman.
Di situlah tanggung jawab BP.
P2MI. Jadi ini saya ingin meluruskan persepsi yang keliru tadi.
Karena bagaimanapun persepsi keliru itu tidak hanya satu atau dua orang.
Bahkan ada anggota DPR yang kemudian juga meminta bahkan dibuat satgas karena menilai ada lembaga.

Dinilai tidak bisa bekerja dengan baik dan tidak bisa melindungi pekerja Indonesia.
Perlukah Satgas menurut Anda?
Secara spesifik Pak Dasko tadi tidak menyebut BP2MI.
Saya yakin Pak Dasko tahu persis ya mandatori undang-undang kepada siapa.
Terkait pelindungan PMI selama mereka berada di luar negeri.
Perlukah ada satgas menurut Anda, Pak Beni?
Atau yang kita miliki sekarang ini sudah cukup?
Sebenarnya tinggal koordinasi saja.
Sebetulnya kementerian lembaga yang sudah mendapatkan mandat undang-undang itu sudah sangat cukup untuk menjalankan tugasnya secara benar.
Yang paling penting adalah kemauan politik.
Misalnya kalau bicara Satgas Pelindungan.
Karena kalau bicara mereka PMI ya yang dulu dinyatakan undocumented, yang dulu dinyatakan unprocessed.
Prosedural.
Persoalannya adalah persoalan di hulu.
Bagaimana semua pihak sepakat untuk melakukan pencegahan secara serius sebelum mereka berangkat ke negara-negara penempatan.
Yang diberangkatkan secara tidak resmi.
Nah, kalau ini dijalankan secara baik dan fungsi Satgas TPPO berjalan secara benar, penuh dengan komitmen.
Saya pikir apa yang terjadi di Malaysia dan negara-negara lain yang lebih banyak.
Ini tidak akan terjadi.
Jadi ini hanya masalah komitmen dan kemauan politik menurut saya.
Oke, jadi menurut Anda sistem yang sekarang.
Menurut Anda sudah baik dan semestinya bisa berjalan gitu ya?
Ada tugas dan mandat yang diberikan undang-undang kepada masing-masing pihak kementerian lembaga tinggal.
Bagaimana kementerian lembaga atas dasar komitmen kepada kepentingan negara.
Merah Putih ini dijalankan secara benar.
Yang kedua, kalau kita mengalami kekosongan regulasi dalam hal-hal pelindungan,
Yang dibutuhkan penguatan itu tinggal dibuat.
Untuk membutuhkan duduk satu meja semua pihak.
Dan yang paling penting, ego sektoral yang masih nampak di kementerian lembaga dalam hal penanganan PMI.
Tata kelola pelindungan ini juga yang harus diakhiri.
Sepanjang ego sektoral masih dimiliki oleh masing masing pihak.
Saya yakin akan terjadi kebocoran ya, dan kecolongan.
Terkait pelindungan kita kepada para pekerja migran Indonesia.
Ini yang sering disuarakan oleh BP2MI selama ini.
Ego sektoral ini apakah Anda kemudian juga melihatnya bahwa
Sepertinya pemerintah Indonesia selama ini bertindak seperti seorang pemadam kebakaran.
Yang hanya bergerak ketika ada kasus?
Ya, contoh ya, kita punya Satgas TPPO.
Satgas TPPO ini memandatkan tugas kewenangan kepada 24 kementerian lembaga.
Dan BP2MI itu hanya berada di
Salah satu di antaranya, iya.
BP2MI hanya salah satu institusi atau badan ya.
Bagian kecil dari orkestrasi besar yang melibatkan 24 kementerian lembaga.
Bisa dibayangkan kalau peran 24 lembaga ini berjalan secara baik dan benar.
Sebagaimana mandat ya Satgas TPPO yang SK-nya di SK presiden.
Saya yakin peristiwa-peristiwa yang lebih banyak dialami oleh pekerja yang unprosedural.
Undocumented ini tidak akan terjadi lagi.
Apakah betul menurut Anda juga ketika Anda berdiskusi dengan katakanlah teman-teman migrant care,
Teman-teman Migrant Care mengatakan ada mekanisme pengawasan pengiriman PMI yang ada loophole-nya.
Jadi ada yang terputus di sana, tidak ada yang mengawasi proses pengiriman sampai keluar dari Indonesia.
Saya setuju 100%.
Sekali lagi, kalau mandat undang-undang dijalankan secara benar,
Tidak ada ego sektoral yang dirawat dan dipertahankan di masing masing kementerian lembaga.
Tapi semangat sinergi dan kolaboratif itu yang dibangun dan diperkuat.
Saya yakin 100% minimal ya kita bisa meminimalisir peristiwa-peristiwa kekerasan atas nama pekerja migran.
Yang dialami selama ini dan terus muncul dan menjadi cerita klasik setiap hari, setiap waktu.
Dan itu dialami oleh para pekerja migran kita.
Pak Beni, dalam waktu dekat apa langkah lain yang juga akan diambil oleh BP2MI untuk mencegah hal serupa terjadi?
Ya, pertama tadi dalam kasus Malaysia kita meminta tentu menyarankan kepada Kemnaker, Kemlu.
Untuk segera mengambil langkah ya, melakukan pembicaraan dengan pemerintah Malaysia.
Kedua, hal yang terkait regulasi di mana terjadi kekosongan dalam konteks pelindungan.
Dan itu juga dinilai oleh NGO lemahnya pelindungan kita, ya kita harus duduk bareng untuk merumuskan regulasi tersebut.
Ketiga, membangun komitmen kembali.
Membangun komitmen kementerian lembaga.
Untuk kita benar-benar atas nama kepentingan merah putih dan republik.
Bagaimana menyelamatkan setiap anak bangsa.
Tidak boleh lagi anak bangsa yang merupakan dignity dan harga diri kita diperlakukan semena-mena oleh siapa pun dan atas nama apa pun.
Pak Beni, kita lihat nanti perkembangannya seperti apa, terutama setelah Anda mengunjungi Depo Tawau.
Untuk memastikan dan tentunya mengonfirmasi apa yang sebenarnya terjadi dengan kawan-kawan migran kita di Malaysia.
Pak Beni, terima kasih atas waktu Anda. Selamat sore, sehat selalu Bapak.
Terima kasih banyak.